Nyogok dan disogok.
Jangan diem aja dong.
Ada yang lu tutupin dari gue?
Yaudah Yan, tapi.
Lu janji lu jangan marah ya.
Mana mungkin marah lah.
Ngapain gue harus marah?
Yang ada tuh gue harus terima kasih.
Uang rumah sakit gua.
Ya ngapain gue harus marah lah.
Apalagi sama Willy temen sendiri gimana sih?
Kita ngobrol bentar.
Lu kayak mau pacaran aja sama gue lu.
Coba lu ceritain sekarang.
Jadi gini, Yan.
Waktu lu sama Dado.
Dikeroyok sama anak BC.
Ya sebenarnya sih.
Willy tuh gak bermaksud kayak gitu.
Cuman kan dia diancam sama Alex.
Dan dia juga awalnya udah kerja sama Alex.
Dia sih sempat minta tolong sama Alex.
Buat nyari perhatiannya si Nadine.
Lo masih inget gak?
Jadi hero buat Nadine.
Lo masih ingat kan?
Nah, di situlah dia mulai kerja sama Alex.
Dan habis itu dia dijebak lagi sama Alex.
Ditekenin lagi sama Alex.
Dan akhirnya ya.
Lu bilang terpaksa.
Barusan lu bilang terpaksa.
Dia udah gila.
Gue gak bisa.
Gue harus balas dendam gue ke dia ya.
Dia dengan sengaja kerja sama sama anak black.
Habisin gua sama Dado. Hah?
Lu bilang terpaksa.
Tadi lu udah janji sama gue lu gak bakalan marah.
Kok lo tiba-tiba marah kayak gini?
Siapa yang gak marah kalau dengar hal kayak gini ya?
Dia pikir dengan dia bayarin uang rumah sakit gua.
Semua dosa-dosa dia lunas gitu sama gue.
Lebih baik sekarang gua gebukin dia sampai habis.
Dan gue bawa dia ke rumah sakit.
Biar gua yang bayarin dia ke rumah sakit ya.
Dia pikir gue gak mampu buat bayar rumah sakit.
Gue mampu, Boy. Kalau perlu gue ganti uangnya dia.
Tadi barusan lo bilang sama gue.
Kalau lu gak bakalan marah, lu udah janji sama gue.
Ya lu tepatin dong janji lu.
Lo kenapa jadi kayak gini deh?
Tapi gue gak nyangka begini ceritanya, Boy.
Dia tuh udah menyadari semua kesalahannya.
Dan dia tuh pengen bener-bener tobat.
Tanda maafnya udah kok kayaknya deh.
Dia udah ngebayarin, ngebiayain semua perawatan lu di rumah sakit.
Kayaknya itu udah jelas deh.
Dengan dia ngebayarin biaya rumah sakit gue.
Gue punya harga diri, Boy.
Gue masih bisa bayar uang rumah sakit sendiri.
Asal lo tau ya.
Yang dikeroyok sama warga Toif.
Sampai parah lah.
Dan dia ditawarkan sama malaikat.
Buat balas dendam sama warga-warga itu.
Cuma dia menolak itu ya.
Dia gak mau.
Dia malah minta sama malaikat itu.
Untuk menurunkan hidayat dia buat warga-warga itu.
Gue cuma manusia biasa.
Gue bukan nabi.
Ya gue juga tahu itu, Yan.
Adalah contoh buat kita.
Kita itu harus jadi orang yang pemaaf.
Apalagi kita udah tahu.
Udah menyadari kesalahannya.
Dan kita juga.
Jangan jadi penghalang.
Buat orang itu buat tobat.
Dan kita juga harus buka jalan.
Buat orang itu, Yan.
Lu jangan balas dendam lah kayak gitu.
kalo gue udah pulang
Tok, gini Tok.
Nyogok dan disogok.
Itu dosanya besar.
Dan bakalan masuk neraka.
Jadi kalau mau ngomong tuh mikir dulu.
jangan nudu nudu orang kayak gitu
Orang kayak gitu gak bagus.
Ruginya di kalian juga.
Loh, gue gak mau masuk neraka nih.
Gue harus samperin dia nih sebelum gue masuk neraka.
Nah itu si Dado kok ngikut si Baon sih arahnya?
Jangan-jangan omong si Toto bener.
Si Baon sengaja nyogok si Dado supaya bisa menang penalti.
Masa lo omongin temen lo sendiri sih?
Lagian lu juga kan gak ada buktinya.
Ya kalau emang bener ya nggak apa-apa gitu loh.
Cuman kalau enggak bener.
Dan fitnah itu tuh lebih kejam daripada pembunuhan.
Dan dosanya besar.
Kan gue cuma nebak doang.
Iya sih sebenernya gak apa-apa.
Dan gue juga gak bermaksud buat ceramahin lo.
Cuman gue tuh gak mau aja.
Masalah ini tuh jadi kayak Willy.
Dan kita bakalan pecah.
Dan gue gak mau itu terjadi.
Gue ngerti kok maksud lo.
Lanjut lagi yuk, cabut.
Lalu kenapa, Dok?
Mau gak mau megang duit panas dari lo, Bah.
gue gak mau
Saya tuh nggak tenang banget gua.
Apalagi abis denger omongannya si Boy.
Gue gak mau masuk ke neraka, Baon.
Iya sih, Dok.
Sumpah nih bawaan.
Gua tuh makan rasanya nggak enak banget.
Gue naik motor juga dari tadi.
Makanya gue langsung kebut ngejar lu, Baon.
Karena gue gak mau masuk neraka nih.
Nah, udah gue balikin nih duitnya kan.
Kita berdoa aja.
Semoga pintu surga masih mau nerima kita, Waon.
Lu udah ngebalikin nih duit, dosa lu sama dosa gue juga bisa terhapuskan.
Bikin gue bingung lagi dah.
Tadi gue udah terangkan dikit nih.
Sekarang jadi nggak tenang lagi.
Ya gue mana tahu bisa apa enggak.
Dengan duitnya udah dibalikin.
Insya Allah kita bisa diterima di surga, Baon.
Paling enggak kita jadi tenangan dikit.
Tetap ada di lu sama gue.
Soalnya lu sama gue udah sama-sama nikmatin hasilnya.
Dan gue bisa masuk tim inti kan.
Lu juga udah nikmatin lagi hasil duitnya dari gue.
Baon bikin gue tambah pusing lagi.
Lo tanggung jawab nih.
Lo kasih tau gue gimana caranya biar bisa tenang.
Biar gue bisa aman naik motor, nggak banyak pikiran.
Gue sama-sama lo tuh sama-sama kagak.